Lebaran biasa dimanfaatkan warga untuk liburan.
Dan seperti apa sebenarnya suasana liburan saat Lebaran di kawasan Garut, Jawa Barat?
Langsung saja kita sapa ada produser lapangan CNN Indonesia Aziza Hanum.
Hanum, sepertinya Anda baru selesai berenang ini. Ini seperti apa suasana di sana, Hanum?
Baik Iqbal, selamat siang Iqbal.
Iqbal tahu aja nih udah nggak basah rambutnya soalnya benangnya udah selesai dari tadi.
Benar sekali Iqbal, sekarang saya tengah berada di satu kawasan wisata yang ini signature banget.
Kalau misalnya ke daerah Cipanas harus ke sini.
Tepatnya di Taman Air Sabda Alam di kawasan Tarogong Kaler, Garut, Jawa Barat.
Dan memang Iqbal, ini hari kedua Lebaran.
Saya tadi di jalanan sudah melihat mobil-mobil ini berangsur pergi ke arah utara Garut.
Ternyata mau berlibur ke daerah sini, Iqbal.
Nah, di sini nih kalau Iqbal bisa dilihat di belakang saya.
Ini merupakan taman wisata yang sangat luas.
Tadi saya sempat tanya-tanya sama pengelola sekitar 7 hektar luasnya.
Ini berbagai macam wahana air ada di sini.
Benar-benar hiburan baik untuk warga Jawa Barat maupun luar.
Nah, untuk mengetahui seperti apa sih peningkatan jumlah pengunjung yang datang ke Sabda Alam ini.
Saya akan langsung berbincang-bincang dengan pengelolanya.
Sudah ada Pak Amung. Halo Pak Amung.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Pak Amung.
Ada teman kita Kurnia di studio.
Iqbal tadi tanya pengen tahu.
Sebetulnya ini Sabda Alam ini sudah.
Sejak kapan didirikan?
Dan biasanya kan taman air tuh ramainya setiap akhir pekan.
Nah, kalau libur hari Lebaran seperti ini, peningkatan pengunjungnya signifikannya berapa persen, Pak Among?
Jadi begini, yang pertama ini didirikan 10 tahun yang lalu.
Jadi sejak.
Kemudian memang di Idul Fitri itu ada keistimewaan.
Ada peningkatan dibanding dengan hari Sabtu Minggu.
Tapi sekarang hari kedua belum kelihatan.
Nanti mungkin seminggu yang akan datang.
Baru kelihatan jumlahnya kira-kira peningkatannya seperti apa.
Yang jelas bahwa kita Idul Fitri itu ada berbeda dengan hari libur biasa.
Kalau misalnya nih warga Jakarta yang mudik ke Garut atau hari ini baru merencanakan untuk pengen jalan-jalan hari kedua Lebaran.
Apa yang membuat mereka ataupun warga Jabar harus datang ke Sabdalam?
Yang pertama, jangan khawatir.
Bahwa perjalanan dari Jakarta sekarang skenario.
Saya appreciate kepada Polri dan jajaran perhubungan yang telah mendesain demikian rupa bagaimana perjalanan ke Garut itu ternyata lancar.
Alhamdulillah dengan sistem buka tutup gitu.
Jadi tidak ada alasan untuk berkunjung ke Garut gitu.
Nah itu saya rasa tahun ini sangat bagus pengaturan lalu lintas.
Oke, baik, jadi jangan takut macet.
Nah, sama yang terakhir, range harganya mahal nggak sih kalau untuk liburan ke daerah Garut, terutama ke Sabda Alam?
Sini, Pak? Saya rasa relatif tidak mahal dan kami juga paham kalau memang ini ada peningkatan dari rate, tapi tidak terlalu signifikan lah.
Adalah sedikit gitu ya peningkatan dalam rangka mengoptimalkan.
Kami juga harus peduli terhadap semua jajaran direksi dan semuanya gitu ya.
Masyarakat sekitar yang di sini, tapi tidak terlalu signifikan.
Relatif masih terjangkau.
Pokoknya masih aman, nyaman di kantong, liburan ke sini seru gitu ya.
Oke, baik, baik. Terima kasih Pak Amung.
Nah, itu dia tadi keseruan yang bisa Anda dapatkan dari Pamung sendiri.
Sudah mempromosikan kenapa Anda harus datang ke Sabdalam.
Dan tentu saja jangan khawatir, Iqbal.
Kalau Iqbal mau nyusul ke sini bisa banget karena ini bukanya jam 6 pagi.
Dan khusus pada hari raya seperti ini tutupnya jam 9 malam.
Jadi waktunya panjang.
Baik Hanum, terima kasih.
Itu jangan lupa bannya jangan lupa disembunyiin.
Malu soalnya kalau kita nggak bisa berenang.
Hanum, jangan lupa juga oleh-olehnya ya dari sana.
Terima kasih, Hanum.
Itu tadi Aziza Hanum yang melaporkan langsung dari Garut, Jawa Barat.